Langkanya BBM jenis Pertalite di sejumlah daerah di beberapa waktu terakhir.
Dijawab pemerintah sebagai akibat dari meningkatnya konsumsi Pertalite.
Terbaru, Menteri Keuangan Sri Mulyani menyebut konsumsi Pertalite hingga Juli 2022.
Penggunaan aplikasi My Pertamina juga masih dinilai kurang efektif.
Menekan penggunaan Pertalite dan membuat konsumsi bermigrasi.
Menggunakan bahan bakar jenis lainnya.
Sementara jika kondisi ini dibiarkan tentu akan menimbulkan kelangkaan yang lebih parah.
Dan merembet ke persoalan sosial lainnya.
Benarkah kenaikan harga Pertalite menjadi solusi?
Memperpendek disparitas antara Pertalite dan juga Pertamax.
Serta memaksa masyarakat bermigrasi.
Seberapa besar dampak langkah ini dilakukan pada sejumlah harga komoditas lainnya?
Dan untuk membahasnya sudah bergabung bersama kami melalui sambungan Zoom.
Pengamat dan juga analis ekonomi energi Universitas Gadjah Mada.
Halo, selamat malam Pak Fahmi, apa kabar?
Selamat malam, Mas Bram. Alhamdulillah sehat-sehat.
Baik, alhamdulillah dalam kondisi baik begitu Pak Fahmi.
Pak Fahmi, ini kemudian tidak hanya diwacanakan oleh pemerintah.
Tapi sejumlah pihak juga mengatakan rasanya opsi menaikkan ini adalah opsi penyelamatan.
Nah, dalam pandangan Anda, analisis Anda begitu,
Seberapa menjamin kemudian kenaikan harga ini dapat mengurangi, Pak,
Kenaikan atau penggunaan dari Pertalite.
Dan kira-kira idealnya di angka berapa kemudian?
Ya, pertama saya kekhawatiran tadi itu.
Antrian panjang tadi.
Itu akibat kuotanya kan semakin menipis.
Nah, saya tidak berharap bahwa kuota yang kecil tadi.
Kemudian ada pembatasan yang ditetapkan dan sehingga menimbulkan antrian.
Nah, bagaimana solusinya itu ya?
Saya kira pembatasan melalui My Pertamina itu tidak akan efektif.
Justru menimbulkan ke.
Tidak efektifan dan ketidakadilan.
Karena yang tidak punya akses tidak bisa dapat membeli Pertalite.
Nah, opsi yang saya tawarkan gitu ya.
Yang pertama adalah menetapkan segera perpresnya untuk.
Memberikan apa kepada sepeda motor dan angkutan umum untuk membeli Pertalite dan solar.
Di luar itu dia harus.
Nah, kalau itu dilakukan, maka akan terjadi.
Apa pengurangan tadi itu ya.
Sehingga mereka harus migrasi ke Pertamax.
Nah, yang kedua yang bisa dilakukan.
Kalau seperti yang diusulkan Pak Bahlil tadi menaikkan Pertalite.
Strategi harga ini itu harus sekaligus untuk apa?
Supaya dari Pertalite kemudian mereka pindah ke Pertamax.
Saya dulu ingat bahwa Pertalite itu merupakan bridging gitu ya dari premium ke Pertamax.
Nah, kalau masalahnya itu harga.
Disparitasnya terlalu tinggi antara Pertalite dan Pertamax.
Ya mereka sulit untuk pindah tadi.
Tapi kalau selisihnya itu taruhlah 1.500 gitu ya.
Itu konsumen akan dengan sukarela pindah ke Pertamax tadi.
Nah, untuk itu dia.
Kalau misalnya Pertalite dinaikkan.
Maka menurut saya.
Pertamax juga harus diturunkan.
Agar disparitas harga tadi tidak terlalu menganga.
Sehingga konsumen dengan sukarela dia mau migrasi ke Pertamax.
Seperti yang terjadi.
Migrasi dari premium ke Pertalite gitu ya.
Karena disparitasnya tidak terlalu besar.
Itu barangkali yang harus dilakukan oleh pemerintah itu, Mas Bram.